Cerita, cerita, kenapa, kenapa?
Kenapa? Aduh, Bang. Dada gue sesek, Bang.
Ada sinar yang keluar dari barang yang mau gue epet.
Lupa nggak boleh diminum.
ada mpinggir pet
Ada babi ngepet.
Ada babi ngepet!
Kabur!
Kenapa dunia Claire?
Semarang, Semarang.
Udah.
Aduh. Ih. Aduh, lu bikin gua bingung lu.
Oke gile, keberatan dosa lo, Tin.
Sama kayak gua lu. Sampai-sampai banyak dosa.
Ada air.
Tin, minum, Tin.
Eh, dia kagak bisa.
Wah, kebanyakan.
Nah, gua sembuh.
Nggak tega juga gue.
aduh gue kayak berantan
Dah.
tim tim tim
tim tim tim
Tin, bangun.
Tin, Tin, Tin, bangun, Tin, Tin, bangun, bangun, bangun. Gimana?
Cerita, cerita, kenapa, kenapa?
Dada gue sesek banget.
Ada sinar yang keluar dari barang yang mau gue epet.
Eh, lu tuh kebanyakan nonton film.
Lu tuh berhayal terus, tau kagak?
Gue kagak bercanda, Bang.
Ya udah gini aja deh.
Sekarang lu istirahat aja, ya.
Istirahat. Ntar gue bikinin teh. Ya.
Orange juice, Pak.
Benar, Pak Rohim.
Lilin ini adalah bekas praktek babi ngepet.
Kalau begitu, kita harus hati-hati dan waspada, Bu Imas.
Ya, tapi kalau saya tidak mungkin jadi sasaran babi ngepet.
Justru Bapak dan yang lain harus waspada.
Sekarang bagaimana kalau kita ke tempat kejadian?
Ini Ibu Imas, Pak.
Mari Bu Imas, silakan masuk.
Iya, nanti aja, Bu. Saya periksa halaman dulu ya, Bu.

ini dia pak
Alhamdulillah, Pak, barang-barang nggak ada yang hilang.
Karena adanya Al-Quran itu, Pak.
Siapa sebenarnya babi ngepet itu, Bu?
Maaf, Pak, Bapak tidak perlu tahu siapa pelakunya.
Karena bagaimanapun barang-barangnya kan gak ada yang hilang.
Siapa pun pelakunya, itu adalah urusan saya.
Karena saya juga udah lama, Pak, mencari beliau.
Sarung remote buat TV, buat VCD.
Yang bagus orsinil punya harga murah.
Pak, Pak. Mau beli remote, Pak?
Kalau remote Bapak rusak, ganti yang baru, Pak.
Barang saya murah, orsinil. Wah.
Iya, Pak. Benar, Pak.
Saya kagak nipu, Pak, bener.
Kalau Bapak beli 3, saya kasih baterai.
Sama TV berwarna, Pak.
Lah, bener Bapak.
Kalau hadiahnya Bapak ambil sendiri di gulung. Ya.
Ya cepetan ditarik tangannya.
TV-nya merek apa?
Lupa itu aku.
Oh ya udah dah kalau gitu gini.
TV-nya bagaimana, merek apa?
Nah, saya cobain nanti biar Bapak puas.

iya boleh boleh
Bagus punya.
Pak. Ya, boleh, boleh. Mari, mari masuk. Iya. Main celonong aja.
Duluan dong yang punya rumah.
Kalau merek ini mah waduh.
Kita punya remote mah ada stoknya.
Lihat nih, Pak.
Remote kita mah sekali pencet kejut.
Bapak kagak percaya.
Nah, sekarang Bapak coba.
Supaya Bapak puas belinya.
Lihat, saya punya remote memadein.
Sama bapak kita jual.
Kalau Bapak beli di Glodok kagak dapet ini, Pak.
Cepeceng juga kagak dapat.
Sama bapak cuman goban.
Kok larang banget sih?
Saya dari tadi nggak pernah ngelarang Bapak.
Larang itu artinya mahal.
Goban aja gue cuma untung goceng.
Lihat dong tuh, Pak.
Perabotan lu habis gua bakar semuanya.
Terima ada Pak ya remote-nya Pak.
Saya permisi dulu.
Biar awet pakainya.
Dasar kurang ajar.
Beres, Bos.